Kusir delman biasanya mengendarai kuda dan duduk di bagian belakang atau gerobak kuda.
Namun kali ini di Kabupaten Kuningan, puluhan delman ditantang adu ketangkasan berkuda secara langsung dengan melempar tombak ke sasaran.
Lomba yang dinamakan Sabtonan ini digelar untuk memeriahkan hari jadi Kabupaten Kuningan.
Seperti inilah kemeriahan dalam tradisi Sabtonan yang digelar di lapangan Kertawangunan, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Puluhan kusir delman yang biasanya mengemudikan kuda dengan gerobak, kali ini harus mengendarai kuda secara langsung untuk melakukan adu ketangkasan berkuda.
Mereka harus menunggang kuda dengan melemparkan tombak ke arah sasaran.
Namun hal ini bukan perkara mudah, karena sejumlah kuda sulit dikendalikan.
Bahkan beberapa penunggang kuda nyaris terjatuh.
Selain itu, ada pula kuda yang malah berjoget mengikuti alunan musik khas Sunda.

Kuningan yang juga memiliki julukan sebagai.
Ada yang sebutnya delman ya.
Delman atau per kalau di Kuningan.
Sesekali kegiatan seperti ini mereka lakukan dalam rangka tadi melestarikan nilai-nilai tradisional, ketradisian kita.
Acara tahunan ini selalu menyedot perhatian warga hingga memadati arena.
Tak henti-hentinya warga menyemangati para peserta yang mengikuti ajang ketangkasan berkuda ini.
Jadi Komara, Kuningan.